Tarik tambang, castle, kecepatan.
Pola asuh, lalu kemudian juga tekanan masa kini.
Rek, ayo rek, mlaku-mlaku nang Tunjungan.
Makin lama makin lambat, tekanan darahnya.
Setelah ramai praktek skimming 2009 atau 2010, dibikinlah aturan dengan menggunakan chip gini.
kisah kisah yang terakhir di indonesia adalah krisis pangan
Bahkan terpilih sebagai presiden Indonesia.